Mahkamah Konstitusi melanjutkan sidang perselisihan hasil pemilihan legislatif 2024 pada Kamis pagi.
MK menangani sengketa hasil pileg di 4 provinsi dengan agenda pembacaan pokok permohonan.
Sidang di ruang panel 1 yang dipimpin Ketua MK Suhartoyo menangani perkara selisih hasil pileg untuk Provinsi Sumatera Utara dan Kalimantan Selatan.
Sementara panel 2 dengan Hakim Saldi Isra selaku pimpinan sidang mendengar keterangan pemohon dari wilayah Papua.
Di panel 3, Hakim MK yang dipimpin atau sidang MK yang dipimpin Hakim Arief Hidayat menangani sengketa Pileg di Sumatera Selatan.
Kita akan pantau bagaimana jalannya sidang sengketa pileg di gedung Mahkamah Konstitusi.
Fithifal Solesa di Mahkamah Konstitusi.
Tifal, dari semua panel sidang yang sedang berjalan, apa gugatan yang jadi perhatian dari 4 provinsi ini?
Saya coba mulai dulu dengan satu peristiwa yang berlangsung yang saya cermati pagi tadi di ruang sidang panel 3.
Mahkamah Konstitusi Republik Indonesia yang dipimpin oleh Hakim Ketua, Hakim Konstitusi Arief Hidayat.
Saat itu Hakim Arief Hidayat hendak menanyakan adanya poin dari yang disampaikan pihak pemohon bahwa ada dugaan pembukaan kotak suara yang berlangsung dalam proses rangkaian pemilihan legislatif.
Saat itu dan ia hendak mengonfirmasi hal itu kepada Komisi Pemilihan Umum.
Saat itu ia tidak bisa menutupi kekesalannya.
Saya tangkap begitu karena ia langsung menyatakan bahwa apakah di sidang MK ini tidak penting.
Hal itulah yang kemudian ditekankan oleh Arief Hidayat untuk seprinsipal di pihak termohon ini diharapkan untuk bisa hadir.
Itu baru berlangsung pada pagi hari ini ya, dari pukul 8 pagi hingga setidaknya sampai dengan saat ini lewat dari pukul 11 siang waktu Indonesia bagian Barat.
Kebanyakan penanganan perkara berhubungan langsung dengan selisih suara.
Yang berlaku di pemilihan legislatif tingkat daerah, baik itu di DPRD provinsi maupun juga DPRD tingkat kabupaten kota.
Poin pertama atau gugatan pertama datang dari Partai Persatuan Pembangunan atau P3.
Kemudian poin yang kedua atau gugatan kedua yang cukup menarik dicermati adalah gugatan yang dilayangkan oleh Partai Nasdem.
Seharusnya untuk daerah pemilihan Sumatera Utara.
2, Nasdem ini mendapatkan perolehan suara 336 ribu lebih suara dan PDIP mendapatkan 333 ribuan suara. Namun yang terjadi malah sebaliknya.
Nah, sehingga mereka dari dua pihak ini meminta agar seluruh hasil suara ini yang dikabulkan adalah versi dari pihak pemohon yang diajukan ke Mahkamah Konstitusi Republik Indonesia.
Laporan Anda langsung dari gedung MK, Tifal Soleh.